Saya mohon maaf, Akang. Sekarang terserah Akang saya mau diapakan. Terlambat. Buat siapa, Nyi? Buat Aden Kian Santang. Ini teh minuman kesukaannya.
Biar aku saja ya. Tidak bisa. Tidak boleh sembarang orang yang ngasih teh.
Ilmu yang kamu miliki memang hebat.
Tidak ada lagi yang bisa menandingi kamu di bumi Pasundan ini.
Kakek jangan berlebihan memuji saya.
Jangan terlalu berbangga hati.
Di atas langit masih ada langit. Maksud?
Di belahan bumi sana ada orang yang lebih sakti darinya.
Orang itu?
Sayang, orang itu jauh sekali.
Kamu tidak akan sanggup menemuinya.
Kakek di mana?
Orang itu sakti.
Sudah larut, putraku.
Kenapa kamu belum tidur?
Ada yang mengganggu pikiranmu?
Ananda baru saja bermimpi.
Mimpinya agak aneh.
Mimpi Ananda ketemu kakek-kakek berjubah.
Dia bilang kesaktian Anandra sudah cukup.
Sudah tidak ada tandingan lagi di tanah Pasundan ini.
Kakek itu sengaja.
Tidak menyebut.
kakek itu sudah berubah
kakek itu sudah berubah
Jadi itu yang sudah membuatmu gusar.
kakek itu sudah berubah
kakek itu sudah berubah
Yang jelas anak.
kakek itu sudah berubah
kakek itu sudah berubah
Harus selalu bersyukur.
Karena kamu sudah diberikan kelebihan oleh Tuhan.
Jangan pernah sombong.
Kamu harus selalu rendah hati.
Dan harus banyak menolong orang-orang yang lemah.
Nasihat ayahanda akan Ananda ikuti.
Ada satu hal lagi.
Yang membuat Ananda benar-benar kesal.
Belum pernah melihat darah menetes dari kulit Ananda.
Darah Ananda dan darah anak-anak lain.
Tentu saja sama, putraku.
Aku perlu bukti, Ayahanda.
Apa yang kamu lakukan?
Yang mampu melukai Ananda.
Supaya Ananda bisa melihat darah Ananda.
Apakah sama seperti mereka?
Besok Ayahanda akan mendatangkan pendekar yang tangguh.
Untuk bisa menandingi.
Terima kasih, Ayahanda.
Maaf, hanya tamu undangan yang boleh masuk.
Aku diundang langsung oleh Baginda Raja.
Ingat, kamu harus menang.
Jangan bikin aku malu.
Jangan ragukan kemampuan kami.
Kalau kamu menang.
Aku sudah menyiapkan hadiah istimewa buat kamu.
Kami pasti akan membawa hadiah itu, Gusti.
Lagian kamu teh siapa? Saya baru melihat kamu. Aku pegawai baru di sini, Nyai.